Selamat pagi, bagaimana kondisi lalu lintas di hari ketiga libur Lebaran?
Untuk mengetahui situasi, kita telah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia,
Arya Dita Utama di pintu tol exit Brebes Timur, Jawa Tengah.
Ya Dito, silakan dengan laporan Anda.
Selamat pagi, saat ini saya berada di persimpangan.
Maksud saya di pertigaan pintu gerbang tol keluar Brebes Timur.
Dan seperti Anda bisa lihat di belakang saya, saat ini kondisi arus lalu lintasnya saat ini.
Di pagi Jumat pagi ini masih terpantau lancar.
Untuk sementara itu dapat saya sampaikan juga bahwa dari jalur Pantura atau jalan alternatif Pantura.
Yang dari arah Tegal menuju ke Cirebon saat ini juga masih terpantau ramai lancar.
Dan perlu saya sampaikan bahwa untuk mengantisipasi lonjakan jumlah kendaraan pada arus balik
Nanti yang diperkirakan akan.
Memasuki puncaknya pada hari Sabtu dan hari Minggu.
Maka Polres Brebes telah membuat sejumlah rekayasa lalu lintas.
Seperti adanya juga kontraflow.
Di mana nanti salah satu lajur yang dari arah barat ke timur akan digunakan.
Untuk kendaraan-kendaraan yang melintasi dari arah dari timur ke barat.
Demikian juga dengan nantinya gerbang tol Brebes Timur ini.
Nantinya jika terjadi lonjakan jumlah kendaraan yang sangat besar,
Nantinya sebanyak 4 lajur ini.
Akan digunakan khusus untuk kendaraan yang akan memasuki dari jalur tol sendiri.
Sementara itu jumlah kendaraan yang hendak keluar menuju ke arah Tegal.
Dan juga pun Jawa Tengah dan Jawa Timur.
Nanti akan dialihkan untuk keluar dari gerbang tol Brebes Barat. Dan
Maupun juga gerbang tol Pejagan. Begitu.